Kamu itu bersabar.
Bersabar sebentar lagi.
Tunggu waktu yang tepat.
Dia pasti berbuat masalah lagi.
Apakah Mak Lampir mengganggumu lagi?
Apa yang bisa kubantu untuk kamu?
Supaya aku tidak tertidur.
Karena kalau aku tertidur,
Mak Lampir akan menyerangku.
Kalau itu mustahil.
Tidur dan beristirahat.
Itu adalah kebutuhan manusia.
Tenang saja, Sembara.
Dia hanya menakut.
Menakuti kamu saja.
Dia tidak bisa menyentuh kamu.
Buanglah rasa takutmu.
Senjata Mak Lampir.
Untuk menghancurkan kamu.
Mak Lampir semakin kuat.
Hung Ming Sun.
Ruangan
Bala Kapaten Lanange Jagat.
Jupuk nyowo digowo.
Setan moro, setan mati.

agar aku bisa menyembuhkan kaki
Berhenti.
Rupanya kau yang menghalangi jalan.
aku akan menggugurmu
Aku tidak ada urusan denganmu.
kau tak bisa pergi
aku akan menembakmu
aku akan menembakmu
Aku.
aku akan menembakmu
Setan moro, setan mati.
Aku kirimake Kapaten Barang.
Hanya perasaanku saja.
Tidak mungkin, Bestari.
Aku masih belum kalah.
Aku baru saja mengirimkan teluh pada Surotani.
Tapi dia berhasil mengalahkanku, Bopo.
Kurang ajar lelaki itu.
Apa yang sudah kamu lakukan, Bestari?
Kemampuanmu itu masih di bawahnya Surotani.
Untung saja dia tidak melakukan serangan balik.
Kalau dia melakukan itu.
Kamu bisa mati, Bestari.
Kenapa Bopo malah membela Surotani dan menyalahkanku?
Aku hanya ingin menghabisi dia.
Apa itu salah?
Bopo tidak menyalahkan kamu.
Bopo hanya ingin kamu berhati-hati dalam bertindak.
Bopo juga ingin dia itu hancur besar.

Tapi untuk menghancurkannya bukan perkara yang mudah.
Kamu bisa menghancurkannya, Bestari.
Dengan cara yang licik.
Dan juga adu domba.
Kamu itu bersabar.
Bersabar sebentar lagi.
Tunggu waktu yang tepat.
Hormat Guru Kumalampir.
Lagi-lagi kau menggangguku.
Apa kau sudah menemukan?
Keberadaan Sembara dan Wabayau.
Aku sudah mencari Sembara dan Wak Bayau.
Bahkan aku sudah menyuruh semua warga Babe untuk mencarinya.
Tapi Sembara dan Wabayau.
Seperti hilang di dalam bumi.
Kamu itu tidak pernah becus melakukan apa pun.
Tapi Guru Kumalampir.
Kenapa guru tidak mencari sendiri?
Kalau harus aku.
Yang turun tangan.
Buat apa aku punya murid?
Kesel.
Kesal. Pokoknya kita.
Cari cara untuk bisa membalas Paman Badik.

Kata Pak Kiai, kita tidak boleh balas dendam.
Kalau kita tidak membalas perbuatan Paman Barika.
Dia tidak akan kapok.
Dan dia akan mengulangi perbuatannya lagi.
Jadi itu kita harus membalas perbuatannya.
Mardika, biarkan saja.
Nanti dia akan kena batunya sendiri.
Ingat kata Pak Kiai tadi.
Semua perbuatan baik atau buruk.
Pasti akan kembali pada pelakunya sendiri.
Apa kita akan membiarkan orang jahat seperti Paman Badrika?
Kata Pak Kiai, kalau kita tidak mencegah kejahatan,
Sama saja kita adalah bagian dari kejahatan itu.
Para penjahat tidak boleh dibiarkan menguasai jagat.
Kita harus bisa melawan mereka.
Mardika, kalau begitu ayo kita santroni Paman Badrika.
Supaya dia tidak berbuat keburukan lagi.
Ini aku bawakan makanan buatmu.
Aku tidak sudi makan makanan darimu.
Kenapa kamu begitu?
Aku kan tidak jahat padamu.
Aku ingin pulang, dasar monyet jelek.
Tapi banyak yang suka.
Tuh kan, apa kataku?
Paman Badrika itu harus diberi hukuman.